Dari tahun ke tahun penduduk Indonesia mengalami obesitas jumlahnya semakin meningkat.
Selain itu, kajian Global Burden of Diseases mengungkapkan bahwa Indonesia berada di peringkat nomor 10 negara dengan tingkat obesitas tertinggi di dunia.
Padahal obesitas rentan mengundang berbagai penyakit yang berbahaya.
Dan kita dalam Insight kali ini akan membahas mengenai bahaya obesitas bagi kesehatan.
Serta bagaimana mengatasi obesitas hingga mendapatkan berat badan yang ideal.
Bersama saya, Desi.
Makanan cepat saji atau fast food memang tampak selalu menggoda.
Terlebih bagi mereka yang suka makanan serba cepat tanpa repot menyiapkan bahan bahan dasarnya.
Namun, tak sedikit orang menyadari atas bahaya yang selalu mengintai di balik kelezatan makanan cepat saji.
Kadar lemak, gula, dan minyak yang tinggi pada fast food dapat berdampak buruk bagi kesehatan tubuh.
Belum lagi ancaman serius lain seperti obesitas yang merupakan
Memicu beragam penyakit, mulai dari diabetes,
Penyakit jantung hingga hipertensi.
Tak heran, masalah kelebihan berat badan pun menjadi
Perhatian baru dalam dunia kesehatan di berbagai negara.
Angka obesitas nasional pun tercatat semakin mencemaskan.
Badan Kesehatan Dunia WHO dan Badan PBB untuk Anak UNICEF.
Melaporkan Indonesia sebagai negara dengan prevalensi.
Anak obesitas tertinggi di Asia Tenggara dengan persentase 12%.
Sementara, menurut data riset kesehatan dasar.
Kementerian Kesehatan tahun 2013, prevalensi nasional tertinggi.
Masalah kegemukan terjadi pada anak kelompok usia 5 sampai 12 tahun.
Dengan persentase 18,8%.
Disusul usia 13 hingga 15 tahun sebanyak 10,8%.
Dan usia 16 hingga 18 tahun dengan 7,3%.
Tingkat prevalensi obesitas ini diprediksi terus meningkat setiap tahunnya.
Data lain juga mencatat obesitas terjadi di berbagai kalangan.
Baik yang kaya, miskin, tinggal di perkotaan maupun pedesaan.
Dengan demikian, gaya hidup masyarakat Indonesia kini terbilang sudah tidak sehat.
Mereka cenderung mengonsumsi asupan pangan berlebih lemak.
Tanpa aktivitas fisik yang berimbang.
Ini artinya, masalah kesehatan Indonesia bukan hanya penanggulangan kemiskinan dan kelaparan.
Melainkan juga kelebihan berat badan.
Pencegahan obesitas tidak hanya sebatas penguatan regulasi.
Seperti implementasi kebijakan standar mutu pangan atas makanan siap saji.
Masyarakat juga butuh edukasi lebih mengenai pola makan dan gaya hidup sehat.
Agar terhindar dari ancaman kelebihan berat badan.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Iya, tahukah Anda ternyata lebih dari 40 juta orang dewasa di Indonesia.
Padahal seseorang yang mengalami kegemukan berpotensi mengidap berbagai jenis penyakit.
Misalnya diabetes, penyakit jantung, dan kanker.
Selain itu, berdasarkan riset UNICEF, WHO dan Bank Indonesia pada tahun 2016 lalu.
Anak anak yang mengalami obesitas separuhnya berada di Asia.
Nah, untuk membahas masalah obesitas serta bagaimana mengendalikannya di studio.
Telah hadir Direktur Jenderal Kesehatan Masyarakat Kementerian.
Kesehatan, yaitu Anung Sugiantono.
Alhamdulillah baik, Mbak Desi.
Ini sebenarnya sesuatu yang mengkhawatirkan ya.
Tren yang bukan saja terjadi di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Angka obesitas pada populasi ya semakin lama semakin meningkat. Ya.
Nah, yang lebih mengkhawatirkan lagi biasanya kalau dulu kita bicara mengenai negara berkembang.
Termasuk Indonesia itu kan masalah kelaparan.
Ya, kurang berat badan misalnya.
Nah, tapi kali ini obesitas menjadi salah satu yang masalah.
Cukup mengkhawatirkan di Indonesia.
Mungkin Anung sendiri, ada angka-angkanya persisnya kita tadi sebutkan 40 juta.
Tapi persisnya semacam latar belakangnya pada usia berapa, laki perempuan, anak dewasa itu bagaimana pembagiannya?
Kalau bicara obesitas dengan total populasi, angka yang kita dapatkan di riset kesehatan dasar itu sekitar
Tapi kalau kemudian kita kelompokkan per kelompok umur yang cukup krusial, misalkan balita, balita kita itu ada di angka 4,58%. 4,58.
empat lima puluh delapan persen ya
Ya, untuk balita kita obes di samping masalah yang kekurangan gizi.
Dan sebagian normal.
Nah, yang lebih mengkhawatirkan yang kelompok 18 tahun ke atas, Mbak Desi.
Yang kelompok 18 tahun ke atas itu angka Riskesdas kita di 2013 itu 15.
Iya, dan trennya meningkat terus.

Sekarang tahun ini kita menyelenggarakan lagi Riskesdas.
Nah, di antara tahun-tahun itu kita menyelenggarakan dengan metode yang sedikit berbeda.
Apa yang kita sebut sebagai pemantauan status gizi.
Ternyata di angkanya lebih mengkhawatirkan yang persis hampir mirip dengan apa yang disampaikan oleh Mbak Desi tadi.
Wow, dan ini kelihatannya Di atas.

Ya, dan trennya.
Sampahnya semakin lama semakin.
Yang tadi kalau Mbak Desi juga mengemukakan tentang status negara ya, negara berkembang dan sebagainya.
Ternyata obesitas di Indonesia ini merata di semua quinta.
ya di mana
Pendapatan masyarakat gitu.
Jadi tidak mempengaruhi ya masalah ekonomi sosial atau ini mempengaruhi misalnya dan juga antara kota dan di luar kota atau di daerah?
Apakah ada perbedaan yang signifikan?
Tidak ada perbedaan yang nyata.
Kalau kita melihat antara desa kota bedanya hanya di bawah 5%.
Di bawah 5%.
Indonesia kalau dibagi dua desa.
yang mana yang lebih tinggi
Kota tentu lebih tinggi sedikit ya untuk ini.
Tapi kalau kemudian kita cermati per kuintil pendapatan, justru yang pendapatan rendah dan berada di desa angkanya justru lebih tinggi.
Walaupun hanya sekitar 1,8 kalau saya tidak keliru.
Nah, ini juga yang terjadi di negara berkembang lain.
Katanya justru semakin maju satu negara, semakin langsing lah istilahnya.
Secara ekonominya semakin lemah, itu jumlah populasi yang gemuk atau overweight atau obes itu semakin meningkat.
Tapi ini coba terminologi ya.
Karena ada kegemukan, kelebihan berat badan, dan ada juga yang obesitas.
Mungkin bisa lebih rinci lagi apa saja yang membedakan antara gemuk, overweight, kelebihan berat badan, dan obesitas itu sendiri.
Kalau di balita kita biasanya membagi dalam tiga kelompok ya.
Berat badan menurut umur, berat badan dan tinggi badan, atau tinggi badan menurut umur.
Kalau berat badan menurut umur masuklah kategori salah satunya kategori obes ini.
Nah, tapi kalau kemudian di dewasa biasanya kita menggunakannya adalah tinggi badan dengan berat badan.
Yang kita sebut sebagai body mass index atau indeks massa tubuh.
Nah, memang kelebihan berat badan itu kita bagi dua.
Yang satu adalah kita menyebutnya gemuk.
Yang satu menyebutnya overweight gitu ya.
Nah, itu berdasarkan dari indeks massa tubuh yang kalau dihitung antara tinggi badan dan berat badan dengan rasio tertentu.
Kalau lebih dari 27, maka itu sudah masuk ke kategori 27% ya.
27. Ya.

Kalau masih di antara 25 dan 27 kita menyebutnya kegemukan.
Tapi idealnya jadi berapa?
Idealnya di bawah 25 tentunya.
Di bawah 25, tapi kurus juga. jangan terlalu Nah,
Kan beda ya antara 20 dan 27.
Nah, ini seberapa banyak yang lebih besar, di atas 20% atau di?
Kalau tadi yang riset kesehatan dasar dan pemantauan status gizi kita memang yang di atas 25 semuanya.
Jadi yang masuk di dalam kategori gemuk dan kategori obes yang kita masukkan.
Karena semuanya mempunyai risiko nih.
Walaupun yang obes itu risikonya tentu lebih tinggi daripada yang gemuk.
Dan antara laki dan perempuan.
Biasanya kan ini mungkin kalau perempuan ada hormon dan biasanya lebih banyak lemaknya lah, itu tidak ada pengaruh sama sekali.
Di desa memang sekarang lebih tinggi yang perempuan.
Yang kasusnya ya untuk obes ini. Dan.
Dan ini juga barangkali juga memang berkaitan dengan siklus kehidupannya.
Termasuk menjaga berat badan pasca melahirkan dan sebagainya.
Tapi faktornya bukan hanya itu.
Faktornya adalah faktor perilaku yang sekarang jadi sangat menonjol mengapa kemudian obes ini terjadi.
Memang ada faktor kultural.
Dulu kan kita makan zaman dulu itu untuk aktivitas fisik.
Dulu kita makan orang di desa lebih
Itu kerja di sawah atau mencangkul.
Sehingga kalorinya juga dibakar kan?
Sekarang sudah ada mekanisasi.
Sudah tidak semua orang turun ke sawah.
Tapi culture makan bahwa porsi karbohidratnya tinggi itu masih terjadi sampai sekarang.
Nah, inilah barangkali yang kemudian berkontribusi cukup nyata terhadap peningkatan berat badan secara umum di masyarakat.
Nah, kalau di Indonesia sendiri.
Ini tadi yang cukup mengkhawatirkan ya.
Bayi dan balita.
Itu katanya semakin lama semakin meningkat jumlahnya.
Ini apa faktor terbesarnya?
Karena kalau kemudian saya selalu mengatakan yang sederhana itu, saya mengatakan bahwa ini kan tiga faktor utamanya dalam menyediakan makanan bagi anak itu.
Memilih, mengolah, dan menyajikan.
Nah, ini di dalam rumah tangga memang.
Tidak semuanya orang tahu.
Dan kita kan masih punya persepsi nih, Mbak Desi.
Kalau anak yang gemuk gitu kan kesannya lucu.
Semua orang seneng gitu ya.
Padahal sebenarnya ke depan ini berpotensi terhadap tadi yang sudah sedikit disinggung oleh Mbak Desi.
Ada risiko-risiko penyakit tidak menular yang terjadi pada anak-anak yang kegemukan atau obes ini.
Ya, paling tidak nanti kalau mereka menjadi dewasa.
Ini pasti akan menjadi sumber penyakit ya.
Masalah penyakit apa saja dan mungkin bahayanya obesitas nanti kita akan setelah istirahat kita bahas.
Tapi dengan angka ini, dengan data ini, Pak Anung, Anda sendiri sebagai Dirjen Kesehatan Masyarakat ya, dari Kementerian Kesehatan ini mengkhawatirkan atau cukup mengagetkan lah dengan perkembangan seperti ini.
Ya, tentu mengagetkan.
Sebenarnya bukan mengagetkan.
Karena trennya sudah kita ketahui dan kita sudah melakukan upaya yang sangat keras tapi juga tidak mudah untuk bisa melakukan perubahan-perubahan perilaku di masyarakat. Ya.
Kemudian perilaku ini kan harus di drive nih.
Tidak sekedar kemudian kita hanya disuluh saja.
Jadi kita juga Kemenkes juga sudah mengeluarkan peraturan Menteri Kesehatan.
Salah satunya adalah meminta kepada semua produsen.
Untuk memasang label tentang gula, garam, lemak.
Jadi di dalam produk-produk kemasan makanan itu semua harus tertera sehingga kita tahu persis ya berapa jumlah kalori yang kita konsumsi.
Dan juga ini semacam edukasi bagi masyarakat.
Tapi kita istirahat sebentar, Pak Anung, dan kita akan tetap bersama Insight.
Kita akan kembali sesaat lagi. Ya, Anda masih bersama Insight.
Kementerian Kesehatan, yaitu Anung Sugiantono. Kita berbincang mengenai bahayanya obesitas. Ini merupakan istilahnya kalau penyakit penyakit gaya hidup ya, yang sudah sebenarnya sifatnya mengglobalisasi. Ini pasti kan banyak faktornya.
Dari kualitas makanan, jumlah kalori yang ada di makanan, dan juga cara kita yang mengkonsumsi itu.
Seberapa sering dan lain sebagainya.
Tentu saja juga kita hidup zaman sekarang, apalagi di orang yang bekerja lebih banyak duduknya daripada bergerak.
Lebih banyak misalnya di dalam ruangan kantor.
Kalau dulu mungkin masih.
Bisalah bekerja di luar, di sawah dan lain sebagainya.
Nah, Pak Anung, tadi yang cukup mengkhawatirkan juga itu jumlah anak-anak yang ini hampir lebih 3 kali lipat ya peningkatan dari segi obesitasnya itu.
Pokoknya jumlahnya cukup mengkhawatirkan.
Sebenarnya bahaya obesitas itu sendiri, apa yang paling perlu diwaspadai dan paling sering terjadi?
Jelas hampir seluruh komponen penyakit tidak menular ya.
Mulai dari diabetes, kemudian jantung, koroner, tekanan darah tinggi termasuk di dalamnya, sampai kepada stroke.
Dan tentunya adalah gangguan-gangguan metabolisme lain yang menyertai dari sebuah anak yang obesitas ini.
Tapi dua itu yang paling menonjol saat ini.
Dan sepertinya dalam tanda petik.
Kita sedang menuai ini sekarang.
Khususnya diabetes tipe 2 ya, yang berkaitan dengan gaya hidup ya, bukan genetik.
Nah, artinya menuai itu kita jelas melihat dari data-data di Jaminan Kesehatan Nasional yang harus dibiayai dari penyakit tidak menular angkanya cukup tinggi.
Jadi beban ya.
Bukan hanya pemerintah tapi sekaligus juga masyarakat.
Nah, tadi kalau kemudian kita bicara yang balita.
Yang paling bahaya itu adalah perilakunya terbawa.
Perilaku untuk makan banyak, perilaku untuk mengkonsumsi makanan secara berlebih dengan rasa tertentu.
Itu akan terbawa dan itu meningkatkan risiko terhadap penyakit-penyakit yang lain.
Bukan hanya diabetesnya, kemudian bukan hanya hipertensinya.
Termasuk nanti kalau sudah ngomong kolesterolnya tinggi, risiko terhadap penyakit jantungnya juga makin tinggi.
Nah, Pak Anung punya angka seberapa besar.
Kontribusi dari penyakit yang berkaitan dengan obesitas ini terhadap misalnya ya jumlah pengeluaran yang harus dibebankan lah.
Baik itu pada pemerintah ataupun masyarakat, asuransi, BPJS dan lain sebagainya yang memang berkaitan dengan krisis pola hidup ini.
Angka resminya memang terlalu fluktuatif ya.
Tapi yang jelas seingat saya pada tahun 2016, 2017 belum selesai diaudit.
Untuk pembiayaan penyakit jantung dan penyakit diabetes saja, jantung termasuk stroke sampai ke diabetes saja itu angkanya 6,5.
7 triliun.
Iya, penderita diabetes dan atau penderita jantung yang memerlukan perawatan di dalam konteks BPJS ini adalah mereka yang punya atau penampilannya itu obes atau kegemukan.
Dan apalagi kalau semakin banyak jumlah bayi balita kita yang gemuk dari sekarang ya pasti ke depannya angka ini akan terus meningkat ya.
Sehingga mungkin kalau dulu negara berkembang itu identik dengan penyakit menular yang berkaitan dengan bakteri dan lain sebagainya.
Sekarang justru katanya lebih banyak berkaitan dengan pola hidup, ya, lifestyle dan makanan.
Nah, kalau di Indonesia ini faktor utamanya itu sebenarnya apa?
Karena kan kita negara tropis dengan makanannya sebenarnya kan banyak di situ.
Buah, sayur, hal-hal yang segar-segar. Seharusnya kan tidak ada.
Alasan kita. Kami melihatnya lebih kepada pengetahuan masyarakat ya.
Pengetahuan masyarakat tentang cara tadi memilih, mengolah, dan menyajikan makanan ini.
Nah, kami sebenarnya sudah mengawali di beberapa tahun terakhir ini dengan kampanye, berbagai kampanye.
Termasuk apa yang kita lakukan sejak Presiden mengeluarkan instruksi Presiden nomor 1 tahun 2017 tentang gerakan masyarakat hidup sehat.
Kita mengedepankan polanya kemudian menjadi lebih banyak makan sayur dan buah.
Kemudian kita sudah mendevelop sekarang isi piringku yang komposisinya itu adalah sayur, buah.
Dikedepankan, kemudian baru lauk dan nasi yang belakangan.
Tapi orang Indonesia susah loh kalau makan tanpa nasi.
Nah, nasi ini salah satu yang apalagi nasi putih ya, kontributor yang cukup besar terhadap karbohidrat.
Tadi Mbak Desi mengatakan sumber karbohidratnya banyak, juga kita sudah mulai mengintroduksi.
dalam lingkup kemenkes ini ya dalam lingkup kemenkes jam sepuluh dan jam dua kita ada perhitungan
jadi kita sudah mulai mengintrodusikan

jadi kita sudah mulai mengintrodusikan
Kita ada peregangan bersama-sama dalam ruangan untuk aktivitas.
Nah, sekarang ini Mbak Desi, ini mungkin perlu juga disampaikan kepada masyarakat sebagai edukasi.
Menyajikan makanan prasmanan.
Kalau sekarang di Kemenkes kami mempunyai aturan juga.
Yang mau menyajikan makanan prasmanan urutannya adalah piring, sayur, buah, lauk, nasi.
Atau sumber karbohidrat lain.
Baru air putih.
Nah, kalau biasanya kan nasi dulu nih.
Tadi kan memilih ya.
Kita dorong ke arah.
Jadi biasanya nasinya itu paling banyak di piring.
Yang lain-lainnya lebih menghiasi gitu. Ini.
Ini menarik tadi mengatakan bahwa.
Edukasi. Nah, upaya edukasi ini selama ini.
Diberikan kepada siapa saja, Pak?
Ada strategi yang khusus.
Tertarget dan bisa diukur lah dampaknya.
Jelas kita sekarang.
Nah, kami juga sudah
Kalau untuk kota besar seperti Jakarta, Bogor, Tangerang, Bekasi.
Kita sudah masuk ke perusahaan.
Apa yang kita sebut sebagai gerakan perempuan sehat produktif.
Mempengaruhi juga di dalam konteks rumah tangga.
Mengedukasi untuk tadi.
Cara-cara mengedukasinya itu lewat apa?
Ada yang dengan tatap muka langsung.
Kita membuat konseling gizi.
Kemudian lewat berbagai media sosial.
Yang saat ini dimiliki.
Kami juga bekerja sama dengan.
Asosiasi serikat pekerja juga.
Ini yang kita lakukan.
Di kelompok masyarakat.
Itu hanya menyediakan.
Kalau terjadi kecelakaan.
Sekarang kita geser.
Ada contoh menu makanan sehat.
Ada pelayanan tadi.
Mengukur tinggi badan.
Kemudian indeks massa tubuh disampaikan.
Yang harus di.
Jadi ini berkaitan dengan.
Karena ini masalah gaya hidup ya.
Bagaimana kita memilih.
Makanan itu sendiri.
Dan juga jumlah yang dimakan.
Apa apa saja misalnya yang dibutuhkan.
Untuk kita hidup sehat.
Itu kan intinya ya.
Pola hidup kita.
Sehingga kita hidup jauh lebih sehat.
Kita break sebentar, Pak Anung.
Tapi kita akan lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali. Ya, kita lanjutkan.
Insight dan perbincangan mengenai bahaya obesitas, saya ditemani oleh Direktur Jenderal Kesehatan Masyarakat dari Kementerian Kesehatan, yaitu Anung Sugianto. Nah, Pak Anung, jadi dalam hal ini pemerintah khususnya harus
Masyarakat dan ya karena memang ini merupakan pola hidup ya, pola hidup, pola makan dan kebiasaan-kebiasaan baik yang harus kita pupuk, kita miliki sejak dini ya. Bagaimana misalnya orang tua.
Sekolah. Nah, ini sudah dilakukan, sudah terasa dampak positifnya selama ini atau kalau melihat jumlah kasus obesitas yang semakin meningkat tampaknya masih jauh dari harapan. Betul. Kalau kita melihat kejadian.
Belum menampakkan hasil.
Tapi kalau kita melihat upaya.
Yang sudah dilakukan oleh masyarakat.
Bangga gitu ya.
Artinya sekarang komunitas-komunitas ini sudah muncul.
Komunitas untuk makan sehat.
Sebenarnya kan kita mengkombinasikan.
Empat area harusnya.
Bersih dan sehatnya sendiri.
Kemudian yang kedua adalah.
Konsumsi pangan atau gizi yang seimbang.
Beragam dan seimbang.
Ini yang juga harus kita tekankan.
Kemudian yang ketiga adalah.
Melakukan aktivitas fisik secara cukup.
Secara periodik harian.
Dan yang keempat.
Mengukur tinggi badan dan berat badan.
Tinggi badan terutama untuk anak-anak.
Tapi berat badan untuk kita-kita yang.
Di atas 18 tahun.
Empat hal ini yang harus selalu dikemukakan.
Tidak ada kecacatan.
Bergeser menjadi sehat.
Itu tidak ada keluhan tentang sakit.
Sekarang kita geser lagi yang ke tahap 3.
Sehat itu adalah bugar.
Ada rasa ya senang.
Dan yang terakhir.
Sehat itu produktif.
Nah, ini yang kita geser.
Teman-teman kesehatan sekarang kita sudah tidak hanya.
Tapi kita sudah ukur kebugarannya.
Jadi setiap 3 bulan.
Bulan sekali.
Semua staff di Kementerian Kesehatan.
Itu diukur kebugarannya.
Dan diberikan treatment.
Bagaimana dia meningkatkan kebugaran itu.
Untuk mencapai kebugaran yang kita inginkan.
Dan sebenarnya kalau kita sehat.
Pasti jauh lebih produktif.
Bisa lebih berkontribusi dan tidak menjadi beban.
Baik kepada orang lain maupun.
Ujung ujungnya kan membebani.
Negara lah istilahnya.
Kalau banyak sekali penduduk kita.
Yang ternyata tidak sehat.
Kita bicara bahwa ini memang pola hidup.
Ini pola hidup yang khusus.
Yaitu pola hidup yang dikaitkan dengan.
Misalnya kalau dulu ya kita tadi kan.
Harus banyak makan sayur, buah ya.
Kalau dulu mungkin.
Zaman saya masih kecil atau orang tua saya ya.
Tapi kalau sekarang.
Ini kalau kita ke supermarket.
Itu kan isinya semua banyak sekali.
Produk produk makanan yang rata rata.
Gula dan mungkin pengawet.
Dan lain sebagainya. Nah, ini.
Karena produk-produk ini.
Saja serba cepat, ya, junk food.
Tapi juga harganya.
Sangat semakin lama semakin murah.
Dan banyak sekali.
Produsen yang memproduksinya.
Nah, ini harus ada aturannya dong.
Betul, tadi saya sudah sampaikan bahwa.
Di 2013 kita sudah membuat.
Dan sekarang kita sempurnakan.
Yang tadi mewajibkan untuk menempatkan.
Label tentang ingredientnya.
Khususnya gula garam lemak.
Sekarang kita tingkatkan untuk makanan yang cepat saji.
Masih punya jeda waktu.
Kita tingkatkan menjadi
Di Permenkes yang direvisi tadi.
Menjadi Permenkes 65.
Itu kita memberi waktu 4 tahun.
Untuk semua makanan cepat saji itu.
Kemudian menuliskan ingredientnya.
Ke depan sebenarnya maksudnya.
Kemudian akan sesederhana semacam ini.
Kalau masyarakat memilih obat misalkan.
Obat keras itu kan ada labelnya merah.
Ini ada peringatannya juga dan lain sebagainya.
Nanti ke depan juga begitu.
Ini bahan edukasi, bukan untuk dihindari.
Tapi oh kalau saya makan ini.
Supaya ini menjadi pilihan ya.
Kalau memilih akhirnya memilih yang sehat.
Itu yang diharapkan. Tapi apakah nanti ada caranya misalnya.
Mengurangi ya komposisi gula yang ada di dalam makanan.
Seperti kita lihat di Amerika Serikat sekarang.
Sudah mulai dilarang misalnya menjual minuman soft drink.
Yang isinya tuh banyak sekali gulanya.
Atau dengan kemasan yang besar.
Karena pada akhirnya.
Gula ini salah satu sumber ya.
Dari bahayanya obesitas itu sendiri, Pak Anung.
Harus ada edukasi tentang bahayanya gula.
Kami sudah mengkomunikasikan ini dengan produsen sebenarnya.
Mbak Desi ya.
Dengan produsen kita sudah komunikasikan.
Dan mereka yang ini kan regulasinya ada di Kementerian Perdagangan dan Perindustrian juga.
Mereka hanya menginginkan satu.
Kalau memang kami harus menurunkan.
Mohon diberlakukan untuk secara keseluruhan.
Jadi tidak ada yang satu begini, satu begitu.
Karena ini akan bagian dari bagian edukasi.
Seharusnya dari Kementerian Kesehatan sangat berwenang.
Untuk memberikan rekomendasi atau anjuran.
Dalam satu kemasan makanan tidak boleh lebih dari berapa sendok gitu.
Kami baru selesai menyusun apa yang kita sebut sebagai.
Standar mutu pangan dan termasuk di dalamnya adalah hal-hal yang berkaitan dengan isi.
Nah, ini ke depan tentu merupakan bagian dari regulasi yang harus diterapkan di.
Oleh Kementerian Perindustrian atau Kementerian Perdagangan.
Di dalam merekomendasikan izin-izin untuk hal hal semacam.

Sesuatu yang menjadi perhatian secara global ya.
Karena secara ilmiah sudah ditemukan bahwa ternyata gula itu dalam hal kontribusi terhadap kegemukan.
Ketidaksehatan itu justru lebih berbahaya ya dari misalnya ketimbang.
Kalau dulu kan lemak ya.
Ini sudah mulai dipahami, Pak Anung, karena saya lihat ini memang perlu terus menerus dilakukan edukasi.
Dan penyuluhan karena gula itu juga ternyata sifatnya sangat kecanduan ya.
Kalau kita suka yang manis-manis itu wah.
Saya selalu memberikan contoh sederhana, Mbak Desi.
Waktu kita masih bayi sebenarnya yang mengenalkan rasa itu kan orang tua.
Air susu ibu itu makanan yang paling baik untuk bayi usia 0 sampai 6 bulan itu tidak berasa sebenarnya.
Nah, kalau kemudian kita semuanya bertanggung jawab dalam hal-hal semacam itu.
Makanan pendamping ASI sekaligus juga makanan yang diberikan kepada anak-anak itu.
Kemudian kita mengurangi mulai dari sana.
Produsennya juga mulai kena, ibunya mulai tahu.
Maka kita akan mengenalkan makanannya itu secara gradual, tidak dengan langsung.
Kalau dulu kita selalu ngomong anak-anak langsung dikenalkan rasa manisnya madu kan.
Bayi aja masih diberi madu, diberi pisang yang manis waktu itu.
Nah, ini yang harus.
Lebih bagus lah.
Diberi permen.
Nah, ini yang memang perlu kita edukasikan terus dan kita suarakan terus, bukan hanya oleh pemerintah.
Tapi sekaligus juga oleh komunitas.
Ini kan perlu ada edukasi untuk kementeriannya juga ya.
Dari penemuan penemuan baru, riset riset baru, bagaimana terus menerus untuk memahami masalah gejala.
Penyakit yang berkaitan dengan gaya hidup dan pola hidup ini.
Banyak yang kita coba identifikasi, bukan hanya dari kita menggunakan istilah determinan faktornya.
Tapi sekaligus juga dari behaviornya.
Dan tadi sudah banyak kita kemukakan contoh diabetes pada anak yang semakin meningkat.
Itu juga kalau diurut ke belakang itu karena memang pola konsumsi.
Nah, ini yang jadi bahan, istilah kami jadi bukti.
Sebagai dasar bukti untuk kemudian mengedukasi secara konkret hal hal semacam ini.
Dan kita kemudian berkembang sampai menciptakan menu yang cocok untuk komunitas tertentu di daerah tertentu pada kelompok usia tertentu.
Dan harus terjangkau ya.
Kalau kita lihat sekarang justru yang lebih terjangkau itu yang isinya itu.
Yang produk.
Gula, produk kemasan, sementara yang istilahnya yang sehat-sehat itu lebih mahal.
Apalagi kalau sudah bicara mengenai organik, wah itu lebih dianggap tidak terjangkau lagi.
Pak Anung, ini menarik sekali, saya dukung juga ya pemerintah supaya lebih melakukan edukasi.
Karena pada intinya ini memang harus terus menerus diingatkan ya.
Karena pola hidup, gaya hidup itu juga berkaitan dengan kebiasaan.
Dan juga lebih penting lagi pengetahuan kita mengenai komposisi konten.
Kalau makan ini kalorinya berapa.
Sementara itu kita membakarnya berapa.
Nah, ini kan berarti harus ada pemahaman yang jelas.
Sekali lagi Pak Nung, terima kasih.
Terima kasih, Mbak Desi.
Ya, perbincangan mengenai bahaya obesitas akan kami lanjutkan kembali bersama narasumber lainnya.
Setelah yang berikut ini, Insight akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight dan kita masih membahas mengenai bahaya obesitas.
Namun obesitas bisa dicegah dengan menerapkan gaya hidup sehat.
Seperti misalnya rutin berolahraga dan menjaga pola makan.
Nah, bagi Anda yang perlu mengurangi berat badan, seperti apa pola hidup sehat yang
terima kasih pak anung
Apa saja tantangannya? Ini pasti banyak ya.
Tapi ternyata telah hadir di studio bersama saya Tia Subiakto.
Seorang komposer musik yang akan berbagi ya rahasia hidup sehatnya.
Karena Tia sendiri pernah mengalami kegemukan, obesitas bahkan, tapi sekarang tampaknya sudah memiliki tubuh yang ideal.
Ya, pada masa gemuknya paling berat katanya bisa sampai mencapai.
Ini sekitar tahun 2012 ya pada saat itu.

Sekarang ini sudah kira-kira berapa berat badannya?
Sekarang sih sekitar 58 kilo.
Dan untuk ketinggiannya Tia, Tia tingginya berapa?
Jadi cukup tinggi, jadi bisa dikatakan cukup ideal ya saat ini.
Tapi Tia, mungkin sebelum transformasi yang luar biasa, berarti dari 92 sampai ke 50-an kan lumayan ya, cukup drastis. Kok bisa ya?
Mencapai berat badan yang sampai 92 kg itu, apa yang terjadi? Apa yang dikonsumsi dan pola hidup seperti apa sih waktu itu yang dijalani?
Sebenarnya mungkin berkaitan dengan pekerjaan saya sebagai seorang film score composer.
Di mana pada waktu itu saya memang sedang menggarap musik untuk film dan biasa kan kalau misalnya kita lagi garap musik nggak bisa berhenti dari mengunyah. Terus Dan
Banyak duduknya mungkin juga.
Banyak duduk juga, terus jarang minum air putih juga.
Terus aku ya biasanya hobinya tengah malam tuh makan nasi padang, minum jus durian, itu tengah malam.
Lengkap lah sudah aku sebenarnya.
Tapi berapa lama menjalankan pola hidup seperti ini sehingga mencapai 92 kilo? Pasti ada ininya kan?
Itu kadang suka nggak berasa sih, Mbak. Jadi memang ya dari kegiatan satu ke kegiatan lainnya kita nggak pernah berhitung sampai kapan sih gitu kan.
Untuk bisa menjalankan itu pola hidup yang buruk.
Tapi yang jelas tiap semakin hari semakin meningkat.
Semakin hari aku memang merasa semakin lebih, apa namanya, lebih big gitu.
I'm bigger, terus udah gitu kayaknya loh kok baju jadi nggak muat semua gitu.
Tapi asalnya berat badannya berapa?
Atau dari kecil mungkin chubby juga?
Karena memang kan waktu SMA itu kan kita masa pertumbuhan kan.
Dan juga banyak lari, banyak olahraga.
Iya, pastinya kan karena dari sekolah gitu.
Sebenarnya waktu saya menikah itu sekitar 65.
Sempat naik ya, mungkin karena juga ada baby dan.
Iya, ada baby, saya punya dua.
Setelah mencapai 92 kilo, apa yang terjadi sehingga oke.
Dia harus melakukan sesuatu. Ini tidak bisa nih seperti ini terus.
Apa sebenarnya poin yang merupakan poin transformasi itu?
Pada waktu itu saya sedang ada meeting.
Meeting sama sahabat saya, director.
Terus tiba-tiba saya nggak bisa berdiri.
Dadah, dadah, nanti kita ketemu gitu.
Aku nggak bisa berdiri.
Karena apa? Karena merasa terlalu berat?
Karena kayak ke-lock gitu.
Jadi berasanya karena memang berat banget, terus jadi ke-lock di lutut gitu.
Pokoknya di kaki tuh kelok.
pokoknya loh kok nggak bisa berdiri gitu
Jadi pinggangnya juga nggak bisa ini gitu.
Nggak bisa menginikan untuk berdiri gitu.
Mamaku bilang, "Ayo Tia ke internis deh gitu, periksa gitu.
Akhirnya aku berada di salah satu rumah sakit swasta.
Kemudian aku melakukan segala macam check up.
Jadi dari urin, darah, terus kemudian macam-macam deh sampai USG.
sebelumnya nggak pernah melakukan check up
Seumur hidup aku belum pernah check up.
Dan apa hasil temuannya?
Di USG aku ditemukan adanya fatty liver.
Di situ aku panik.
Karena untuk seusia pada waktu itu 2012 itu masih 30-an pertengahan.
Itu buat aku nightmare.
Dan apa ya, aku jadi keingetan anak-anak gitu.
Nah, dokter bilang apa?
Dan apa waktu itu pemahaman Tia terhadap yang bahaya terhadap yang namanya fatty liver ini?
Pada waktu itu liver itu merupakan momok yang mengerikan buat aku.
Karena pola hidup aku yang tengah malam itu masih bekerja.
Aku bekerjanya itu stop di jam 4, jam 5 pagi.
Dan aku bangun jam 8.
Jadi tidur kurang.
Terus akhirnya begitu dokter bilang aku kena fatty liver, yang pasti mimpi buruk banget gitu.
Liver itu kan salah satu organ terpenting.
Sangat penting ya.
Sangat penting banget.
Nah, akhirnya dokter sih bilang, "Tapi jangan khawatir, Bu," katanya.
Yang penting ibu hindarin gorengan.
Yang manis-manis juga mungkin gula itu atau?
Bukan, dokter nggak mention itu sih.
Kalau itu gula sama akhirnya ya aku bikin ramuan sendiri aja.
Jadi selama ini kalau malam banyak makan gorengan, banyak makan cemilan dan lain sebagainya.
Dan terutama kalau misalnya banyak makan otak atau makan kikil atau makan usus, ya better stop it bener deh.
Jadi ini persis kejadian itu langsung berubah.
Atau ada step step yang dilakukan dan ada target target tertentu?
Oke, setelah aku ini ke dokter, besoknya aku bilang aku harus berubah.
Di malam itu aku benar-benar yang aku harus berubah demi anak-anakku.
Akhirnya besoknya aku menerapkan itu.
Nah, dari mana ininya pola makan ini?
Bikin sendiri atau mungkin tanya-tanya atau ada saran dari dokter?
Atau mungkin dari baca-baca, googling, karena kan banyak sekali di sana ya cara-cara untuk menurunkan berat badan. Iya.
Browsing adalah hobiku.
Jadi waktu aku bener-bener mau menemukan diet itu pelan-pelan banget sebenarnya.
Waktu awal aku mulai, aku untuk sementara benar-benar no nasi, no minyak, no santan, no gula, no gorengan.
Aku sekalian mencari buah-buahan yang memang benar-benar suitable untuk kita.
Untuk diet gitu.
Jadi aku waktu itu browsing tentang pepaya, browsing tentang apel, browsing tentang tomat, browsing tentang nenas gitu.
Jadi pelan-pelan menunya kebentuk.
Coba kalau untuk seharinya seperti apa?
Makan pagi seperti apa, makan siang apa, makan malam apa?
Oke, aku bangun tidur minum perasan jeruk lemon.
Jadi jeruk lemon ya biar sarinya agak-agak lumayan gitu.
Dengan air hangat ya.
Nggak pakai air hangat sih. Pakai.
Jadi satu sloki lah.
Giginya nggak ini nggak?
Kadang kan kalau terlalu ini terlalu asam kan giginya kan biasanya harus kumur-kumur dulu ya mungkin.
Sebenarnya setahu aku sifat lemon itu adalah basa.
Ya, basah di dalam perut.
Tapi di gigi sebenarnya masih bisa.
Oke, terus.
Lemon tiap pagi.
Jadi pas bangun tidur langsung ya dengan perut kosong perasan jeruk lemon.
Itu jam berapa kalau bangun pagi?
Aku sih sekitar jam 8-an.
Itu masing-masing lima gitu.
Terus dikit aku minum aja pelan-pelan.

Itu setelah lima itu aku biarin dulu 1 jam.
Jadi biar pencernaannya benar-benar mencerna kan.
Habis itu siang.
Makannya tuh apa aja sebenarnya.
Jadi kayak mau kentang rebus juga boleh.
Atau mau kukus-kukusan juga nggak apa-apa.
Ikan pepes juga.
Apa saja, tapi bukan seperti yang dulu Tia sering makan.
Apa saja itu cemilan atau French fries atau gorengan. Itu kan gorengan.
Asal menghindari.
Jadi yang nggak pakai gula, nggak pakai minyak, nggak pakai santan, nggak pakai gorengan, dan nggak pakai nasi.
Jadi five rules ya.
Five no rules, ya. Rules.
Nah, ini jadi berarti malam juga.
Malam kembali lagi ke jus.
Jadi 4 jus, wortel, tomat, pepaya, apel.
Jadi memang harus ada ini dulu ya.
Rasa takut ya.
Takut sama niat sebenarnya.
Takut sama dia, tapi.
Tapi karena memang.
Awalnya ada ini ya, terasa bahwa sesuatu tidak beres dalam tubuhnya.
Sehingga divonis lah istilahnya ada fatty liver.
Jadi memang kelihatannya harus ada shock therapy dulu ya.
Sehingga mau tidak mau pola hidup harus berubah.
Kita istirahat sebentar.
Tia, tapi apa apa saja kira-kira yang membuat Tia betul-betul niat.
Dan akhirnya berhasil menurunkan berat badannya juga secara drastis.
Tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali. Iya, kita lanjutkan.
Musik yang berhasil mengubah hidupnya dengan menerapkan pola hidup sehat dan mengurangi berat badannya sempat 92 kg tapi sampai.
Sekitar 50 kg ini karena sempat.
Takut karena telah mengganggu.
Kesehatannya waktu itu kena fatty liver.
Dan liver ini, hati ini kan merupakan.
Salah satu organ yang.
Sangat penting ya. Dan kalau
Kena sirosis dan sudah sulit ya.
Untuk menanganinya. Tapi Tia,
Walaupun memang takut sehingga.
Niatnya luar biasa, tapi apa yang dirasakan?
Pada hari-hari pertama menjalankan.
Yang sebenarnya juice fast ya.
Akhirnya lebih banyak.
Makan sayuran dan buah.
Apa yang dirasakan?
Apalagi selama ini terbiasa.
Ya memang waktu pas pertama.
Bukan agak shock sih, tapi agak lemes gitu.
Tapi aku memang udah niat.
Dari awal tuh memang niatku udah kencang.
Terhadap masa depan yang mungkin.
Yang penting kan bagaimana caranya aku sampai.
Jadi harus ada motivasi yang kuat.
Butuh waktu berapa lama?
Sehingga ada dampaknya.
1 tahun 8 bulan.
1 tahun 8 bulan. Iya.
Memang di antara itu.
Yang paling aku rasakan adalah.
Ketika minggu-minggu pertama itu kan memang agak berat.
Tapi untungnya aku kerja di studio.
Nah, kalau misalnya memang aku merasa
Rada lapar, aku minum air putih aja.
Tapi mulai turun berat badannya.
Di atas timbangan itu.
Minggu pertama itu sudah kelihatan.
Minggu pertama udah mulai bergerak.
Sekilo, sekilo setengah.
Minggu kedua udah mulai sekilo setengah.
Pokoknya terus gitu aja terus.
Kayak aku merasa lambungnya itu.
Lebih kecil gitu. Jadi.
Malah justru ngurangin.
Ngurangin porsi yang harusnya di lambung.

Sudah mulai beradaptasi.
Sudah mulai beradaptasi.
Bulan keberapa sudah bisa memakai pakaian yang
Ini kan ukurannya berarti kan.
Berubah terus ya.
Mungkin kalau dulu ukurannya 16.
Terus tiba tiba terus berkurang berkurang berapa lama?
Ya, itu sekitar kurang lebih 6 bulan.
Aku udah mulai bisa memakai pakaian yang agak
Sampai sekarang di maintain.
Sampai sekarang bisa di-maintain.
Walaupun memang aku sudah agak lost sedikit.
Karena memang waktu aku sudah beranjak ke 49 kilo.
Yang paling protes adalah papaku.
Kamu tuh skinny banget gitu.
Nggak bisa begini, nanti kasihan organ tubuhnya.
Dan segala macam.
Ya udah, akhirnya aku agak los sedikit.
Tapi tidak nasi juga.
Tapi agak ya pola.
Agak longgar sedikit.
Abis itu ya sekarang aku agak ketat lagi.
Jadi sampai sekarang nggak makan nasi gitu, nggak.
Gula dan tapi yang lain-lain.
Yang lain-lain kan masih makan kan, misalnya tahu tempe masih. Masih, tapi kan memang.
Jadi tahunya itu aku pilih tofu.
Tofu yang memang bisa dikukus atau bisa direbus gitu.
Kalau sayur di steam kali ya. Ya.
Kalau saya di steam atau bahkan mentah gitu.
Kadang-kadang pakai sambal seperti kalau lagi makan makanan Sunda gitu.
Tapi betah dengan diet seperti ini yang nyaman gitu.
Merasa Aku
Merasa hidup itu masih tetap penuh dengan keceriaan, kecerahan.
Tidak merasa, aduh coba saya bisa makan ini.
Itu enggak ada rasa.
Aku tetap merasa nyaman karena aku merasa.
Bahwa hidup ini tidak cuma sekedar makan.
Tapi hidup ini juga berkarya gitu.
Dan untuk mengobati rasa kangen sama, aduh aku tuh kepengen es krim gitu misalnya.
Ya udah, aku siapin satu hari cheating day setiap minggu.
Itu penting ya.
Kalau enggak nanti yang ada malahan wah depresi.
Nah, depresinya nanti stres.
Jadi yang ada nggak terlalu efektif kan.
Ini kesehatan mental.
Apa pola olahraganya?
Aku seminggu sekali yoga.
Sampai sekarang aku juga masih olahraga.
Tapi aku lagi coba UJAM.
Sama aku coba toning-toning sedikit.
Ceritanya mau jadi seksi aja.
Nah Tia, mungkin banyak teman-teman juga pasti bertanya.
Atau gimana sih caranya?
Karena memang salah satu yang dari.
Sulit ya kita atasi begitu banyak.

Kita dikelilingi oleh makanan begitu banyak.
Apalagi kalau kita kumpul.
Ada cemilan, jajan, dan lain sebagainya.
Apa yang perlu diperhatikan ya?
Bagi kita yang ingin berat badannya itu konsisten.
Hidupnya sehat dan ya.
Bisa lah mencapai target ya.
Oke, pertama-tama yang memang harus dan wajib ada adalah niat.
Kalau nggak ada niat, ya udah selesai gitu kan.
Yang kedua, kita memang harus bisa mencari substitute.
Dari misalnya kalau misalnya tadi Mbak Desi bilang cemilan.
Cemilan itu kan tidak harus kue atau tidak harus gorengan.
Lebih ke habit ya.
Lebih ke habit sebenarnya.
Atau edamame, edamame juga bisa.
Terus ya kita harus disiplin yang jelas.
Kalau disiplin itu aku belajar dari waktu pas aku di sekolah musik.
Itu harus disiplin latihan piano.
Ini disiplin untuk menjaga pola makannya.
Kita perlu disiplin.
iya harus dan harus hidup seimbang ya
Dan harus hidup seimbang juga kan.
Anak anak bagaimana diajarkan mengenai pola makan hidup sehat?
Atau diberikan makanan yang lebih ya tidak banyak gulanya.
Karena penting ya mulai dari.
Anak-anak kebetulan ya alhamdulillah bisa mengikuti aku.
Jadi anak-anak juga menghindari soda banget.
Kecuali kalau emang kepengen banget, ya udah, just a little bit gitu kan.
Udah begitu udah jebret gitu soda, abis itu minum air putih lagi gitu.
Anak-anak sih alhamdulillah nggak banyak suka gorengan juga.
Jadi tiap hari tuh makannya sop ayam.
Mungkin di rumah juga nggak ada ya.
Ini biasanya kadang-kadang kalau di rumahnya ada kan akhirnya dimakan gitu.
Jadi berat badan anak-anak bagus.
Dan yang penting sih anak-anak sehat sih, Mbak.
Nah, pernah ini kan dari tahun 2012 ya.
dijalankan sekarang tahun dua ribu delapan belas
Wow, ini kira-kira akan berjalan terus? Terus.
Nggak pernah merasa jenuh?
Karena buat aku justru malah kan tahun depan aku 40 tahun.
Gitu. Itu malah harus dijaga terus.
Gitu. Kalau nggak dijaga ya.
Kasihan badanku dan kasihan anak.
Tapi dari aspek yang lain.
Ini kan bukan saja fisik ya.
Tapi dari aspek mental.
Atau kalau berkaca.
Atau bisa pilihan baju.
Juga bisa jauh lebih banyak.
Bukan saja merasa sehat.
Tapi lebih confident itu ada perubahannya.
Itu pasti ada.
Jadi aku juga awalnya.
Aku kan senengnya di belakang layar banget gitu.
Sekarang aku memang senengnya.
Ya udah, kalau ada apa-apa sini.
Aku presentasi gitu.
Jadi aku presentasi sendiri gitu.
Dan pilihan untuk penampilan.
Baju dan lain sebagainya.
Juga bisa lebih bereksperimen ya.
Tia, sukses ya.
Dan ini sangat menginspirasi.
Dan mudah mudahan juga bisa.
Menjadi contoh ya bagi mereka.
Yang mungkin selama ini.
Kegemukan, karena kebablasan.
Dan sebelum menjadi masalah.
Dari segi kesehatan.
Untuk mencoba mengurangi.
Kalau bisa jangan sakit dulu ya.
Jangan fatty liver dulu ya.
Mudah-mudahan sih fatty livernya bisa pelan-pelan sih menghilang.
Jadi biar kita bisa sehat.
Terima kasih banyak.
Ya, obesitas terjadi.
Akibat penumpukan lemak yang berlebih.
Di dalam tubuh termasuk pada organ.
Sehingga membuat berat badan berada di luar batas.
Yang sehat dan ideal.
Nah, selain dapat menimbulkan sejumlah komplikasi dan penyakit,
Obesitas juga bisa menyebabkan.
Berbagai masalah psikologis.
Namun, obesitas bisa dicegah dengan
Dan diatasi dengan cara menjaga pola makan yang sehat.
Istirahat yang cukup serta berolahraga.
Demikian My Insight kali ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Dan Anda juga dapat menyaksikan Insight di kanal YouTube.
Sampai jumpa dan bye-bye.